Hari setelah peristiwa teror penyiraman air keras terhadap penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Polisi belum juga mengungkap siapa pelaku serta aktor intelektual teror tersebut.
Wadah Pegawai KPK dan Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi kembali menggelar aksi simpatik.
Selama 700 detik, peserta aksi berdiam diri di halaman gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Aksi yang dilakukan pada Selasa malam tersebut merupakan ungkapan kekecewaan terhadap Presiden Joko Widodo dan pihak kepolisian.
Dalam konferensi pers sebelumnya, Koalisi Masyarakat Anti Korupsi dengan teguh masih meminta Presiden Jokowi untuk membentuk tim gabungan pencari fakta.
Pembentukan tim khusus pada 8 Januari 2019 oleh Kapolri Tito Karnavian dianggap berbanding terbalik dengan permintaan TGPF yang independen, transparan, dan bekerja langsung di bawah Presiden.
Selain itu, kasus penyiraman air keras tersebut dianggap sebagai
Pelanggaran HAM. Polisi menganggap Novel kembali menjadi korban penundaan berlarut atau undue delay pengungkapan kasus dari kepolisian. Dan.
Kuasa hukum ataupun koalisi masyarakat sipil anti korupsi tidak berharap banyak kepada tim gabungan yang dibuat oleh Kepolisian Republik Indonesia. Karena kami sama-sama tahu bahwa pertama, tim yang dibuat ternyata tidak independen. Kedua, jika kita gabungkan ataupun kaitkan dengan laporan dari Komnas HAM terkait kasus Novel Baswedan, di sana dikatakan ada abuse of process.
Jadi ada penyidik-penyidik yang melakukan penyidikan terhadap kasus Novel melakukan abuse of process sehingga kasusnya berlarut-larut.